Enggak, gue turun di sini.
jangan be jacky jangan nangis
jacky jangan nangis

Lu bagaimana sih nyukur?
Tadi lu bilang miring ke kanan.
Lu tolong terus ini orang nih.
Gua ada urusan, gua pergi.
aku mau pergi
Berarakan.
Tapi ini udah jam 5 lewat. Belum juga mata hidungnya nongol.
Heh, bangetan dasar jadut.
Males gue begini nih caranya nih.
Emang dari dulu kagak berubah sifatnya.
Empet aja gua.
Dandan dari tadi.
Bedak udah temblong-temblongin, luntur dah semua.
Nungguin si Jadut mah.
Jam karet mulu.
Parah tuh orang. Mau diturutin begini caranya.
Nah, itu rumahnya dia tuh.
Bang mana aja sih? Dari tadi tungguin.
Kayak gini baru datang.
Belasnya udah luntur nih, dandan udah lecek.
Aduh, Yayang jangan marah dulu.
Kalau marah mungkin ke depan tuh bibir tuh.
Abang jadi bikin demen aja.
Eh, abang mau kasih hadiah mau nggak?
Hadiah apaan, Bang?
Pokoknya kesenangan Neng.
Ya apaan dulu?
Yang mantep ya.
Iya. Bener ya?
Maaf ya, Bang.
Gak apa-apa, malah tambah adem.
Abang tambah ganteng aja.
Tahu aja kesenangan saya.
Abang ganteng dah. Saya jadi
Gregetan.
Iya, maafin sih maafin, tapi jangan sering-sering begitu.
Rame bener pada nyukur.
Oh, jadi antri, Bang, sono.
Untung ada Lucky yang gantiin.
Terus kemari.
Ini udah lama nih nggak ngendus nih.
Ngendus pantat kebo aja sono.
Ya, udah dia jangan banyak ngomong, katanya mau pergi.
Udah siap belum?
Udah rapi.
Terserah lo mau beli apa aja, gue gak mikirin, oke?
Kalau gitu gue
Jangan Tante Mirna lagi yang salah.
Gimana? Udah puas belum shoppingnya?
Dari tadi kan lihat-lihat ke mana-mana terus, udah puas belum?
Atau mau sekalian aja beli satu mall?
Aduh, udah deh yuk, istirahat aja.
Gue capek dari tadi muter mulu, muter mulu.
Bang, ini kapan jalannya angkot ini?
Tahu nih orang katanya ada yang mau diperiksa-periksa. Tahu apaan?
Tenang semuanya. Di sini nggak ada bom, jadi semuanya boleh masuk lagi.
Tadi kek lama banget sih.
Bapak-bapak, ibu-ibu, kita tuh harus waspada sebelum naik kendaraan.
Karena tuh sekarang lagi banyak bom. Makanya tadi nih angkot saya periksa dulu.
Tapi tenang, semuanya aman. Ayo masuk.
Lamaan lah. Tadi kek.
Ada apaan lagi sih ini orang? Rese amat.
Enggak, gue turun di sini.
Orang kehilangan sepeda malah ketawa.
Be, Jack hilang, Be.
Aku mabok, mabok cinta dengan si montok.
Aduh.
Ajar ini berarti penipu.
Nih sama nih kayak gue.
Ya.
Babe, mau pergi dulu.
Eh, mau pergi ke mana lu?
Nggak pakai pengecualian.
Beh, hari ini Lucky mau ketemu sama produser film.
Kan Lucky bilang Lucky mau jadi aktor.
Mau jadi aktor kek, tukang ledeng kek, nyukur dulu.
Mau nggak? Eh, gue sumpahin.
Dengkul kayak lu ada nggak?
Laura, cukup. Udah.
Gue capek harus ngikutin semua keinginan lo.
Karena gue bisa bangkrut lama-lama, tau nggak?
Don't be angry.
Jangan marah dong. Kan itu semua demi sandiwara kita yang perfect.
Iya enggak? Lagian sekarang lo tenang aja.
Sisi tuh pasti udah percaya kalau gue tuh super kaya.
Anyways, makasih ya untuk tebengannya.
Masya Allah, itu Harim.
Ini baru betul-betul Jamila.